Semudah apa atau bagaimana sebenarnya gambaran aturan kepemilikan senjata api bagi masyarakat sipil di Amerika Serikat?
Langsung saja sudah bergabung bersama kami Stefan Shimes, warga negara Indonesia di Los Angeles, Amerika Serikat yang kabarnya punya lisensi kepemilikan senjata.
Informasinya Anda punya senjata api yang berlisensi begitu. Sudah berapa lama punyanya?
Terus apa alasannya Anda perlu memiliki senjata api di sana?
Untuk mempunyai senjata api itu satu udah quite lama juga.
Tapi kenapa kita perlu? Karena kita di society-nya di Amerika di sini emang karena Second Amendment yang Mbak Puspa udah bilangin tadi.
Kita punya the rights as a resident di sini, itu boleh mempunyai senjata api untuk melindungi kita dan melindungi keluarga kita.
Nggak cuma itu juga karena saya juga di kerjaan segala juga banyak orang veteran Amerika yang kerjasama segala gitu, jadinya itu kenapa saya mempunyai senjata api di Amerika.
Oke, kalau memiliki senjata api biasanya untuk melindungi diri begitu.
Dari hal hal yang katakanlah jenisnya kriminal.
Apakah memang di tempat Anda tinggal, Mas Stefan, di Los Angeles ini memang kriminalitas
Di sana angkanya cukup tinggi?
Kriminal pasti tinggi sekali di Amerika, tapi nggak sebanyak tinggi mungkin kayak di Chicago.
Yang karena pemerintah daerahnya di mana-mana itu pasti beda.
Nah, untungnya kita di California, apa gun controlnya, apa law-nya itu sangat ketat, jadinya lebih susah untuk mendapatkan senjata api di California.
Tapi sebetulnya bagaimana?
Prosedurnya, kemudian persyaratan untuk memiliki senjata bagi warga sipil di Amerika.
Persyaratannya kalau emang resident, kalau untuk California, for example gitu, kalau emang udah resident California,
Emang bisa tinggal ngambil tes untuk make sure kitanya orangnya nggak ada kriminal, nggak gila gitu untuk dites gitu, and then bisa ambil tes langsung bisa beli.
Berarti background catatan hukum setiap individu di sana di track begitu ya?
Iya, jadi setiap individual, jadi misalnya kita mau beli senjata api di sini, kita bakal ada namanya 10 hari waiting period.
Nah, dari situ kita submit background check kita, sidik jari kita, kita dicek kalau emang ada kriminal.
Apa ada something yang nggak stabil dalam 10 hari itu bisa diterminasi kalau kita nggak boleh.
Mempunyai apa boleh mempunyai.
Oke, kalau tadi kita sedikit melihat dari laporan yang saya berikan begitu, ada tiga perusahaan yang memberikan.
Atau sebagai produsen senjata api di Amerika Serikat, pendapatan mereka tinggi sekali.
Kalau boleh tahu harga senjata api di sana kisarannya berapa sih untuk yang digunakan oleh warga sipil?
Yang di range-nya itu dari sekitar 450 dolar sampai 3.000 dolar. Itu tergantung dari spesifikasinya.
Itu yang dari apa, handgun sendiri, pistol sendiri, sampai ke rifle size. Gitu.
Apakah semua senjata api boleh dimiliki atau mungkin ada tipe tertentu begitu yang hanya dimiliki oleh warga sipil?
Nah, ini yang uniknya di Amerika.
Jadinya nggak semua senjata boleh kita pegang, segala nggak boleh.
Cuman kalau kayak yang di Las Vegas atau tempat-tempat yang lain, kayak di Arizona, di Texas, itu lebih bebas.
Jadi sampai auto yang rifle yang lebih besar sama ada semi auto yang kita bilang apa otomatis nembaknya gitu, semuanya lebih bebas daripada di California.
Oke, mungkin insiden kemarin di Las Vegas ini cukup jauh begitu ya lokasinya.
Tapi ada informasi.
Dari KBRI atau pemerintah setempat untuk berhati hati keluar?
Saya belum dengar itu sendiri kalau ada pemerintah.
Tapi kita selalu harus was-was, harus tahu tempat-tempat tertentu yang kita harus jauhi, apa gitu, selalu ada.
Mas Stefan, Anda sudah berapa lama tinggal di Amerika?
Saya udah kurang lama, udah 20 tahun tinggal di Amerika.
Sudah cukup lama.
sudah cukup lama gitu ya dua puluh tahun
Menurut Anda gambaran politik ini mungkin Anda cukup memperhatikan soal perdebatan aturan kepemilikan senjata api selama ini seperti apa menurut Anda?
Apa yang menjadi masalah?
Yang paling susah yang apa Demokrat sama Republican coba mau betulin.
Cuman gara-garanya itu kita Second Amendment is already set, udah dibilang kalau semua orang sipil di Amerika mempunyai.
Rights untuk bear arms, untuk mempunyai senjata untuk melindungi mereka sendiri.
Is susah aja gitu kalau misalkan kita yang dipusingin sekarang itu kita taruh restriction.
Tapi restrictionnya itu untuk orang-orang yang mengikuti aturannya.
Tapi sekarang kita bisa lihat juga orang-orang yang dari yang criminal side-nya juga.
Ambil senjata, ambil sometimes bulletnya apa amunisinya itu dari bajakan, dari market gelap gitu.
Mereka nggak mungkin ngikutin sistemnya sidik jari, ngikutin sistemnya masukin background check segala gitu, nggak mungkin.
Mas Stephen, tadi Anda sempat menyinggung soal pasar gelap begitu di Amerika Serikat mengenai penjualan senjata api.
Itu sebesar apa, Mas, di sana?
Apakah memang semudah itu mendapatkan senjata api ilegal?
Kita sendiri mungkin nggak bisa kelihatan.
Cuman kita dari faktanya aja di Amerika itu sekitar 300 ribu sampai 600 ribu senjata api di Amerika per tahun. Kalau kita lihat itu sering kecurian.
Nah, kecurian itu kita nggak tahu bakal dijual di mana, di black market, apa di yang kriminal pakai gitu.
Kita sering di Los Angeles sendiri aja banyak apa toko-toko gun ownership yang suka di robbery malam-malam, dijebol gitu.
Ada, pasti ada.
Oke, baiklah kalau begitu.
Stephen, terima kasih banyak atas informasi Anda telah bergabung bersama kami di CNN Indonesia Connected.